Untuk mengetahui lebih lanjut kasus penyiraman air keras di Cianjur, kita sudah terhubung melalui Zoom dengan Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Pol RD Adrimulan Chaniago yang tersambung melalui telepon.
Pak Erdi, selamat sore.
Pak Erdi, terima kasih atas waktu Anda. Pak Erdi, sejauh ini bagaimana dari hasil pemeriksaan yang sudah dilakukan kepada tersangka, Pak Erdi?
Ya, baik. Sejauh ini masih terus berlangsung ya, karena banyak sekali yang harus kita tanyakan dan kebetulan yang bersangkutan juga menggunakan bahasa Inggris, sehingga kita harus menyiapkan juga ahli bahasa.
Kemudian sudah ada pendampingan dari kedutaan. Nah, ini masih dilakukan pemeriksaan-pemeriksaan dan belum selesai. Demikian, Mbak.
Pak Herdi, apakah betul tindakan
Ini tidak direncanakan, spontan karena tersangka cemburu lalu terjadi begitu saja.
Begitu pula dengan rencana tersangka untuk kabur kembali ke negaranya, apakah ada pihak lain yang juga diduga membantu?
Ini masih didalami ya. Jadi sepertinya bukan spontanitas begitu saja.
Karena dari hasil penyelidikan awal, pemeriksaan awal yang bersangkutan itu.
Membeli air keras itu dengan menggunakan online.
Jadi ada suatu niat untuk sepertinya ya, ada satu niat untuk melukai dari pasangan hidupnya yang pada saat itu masih bersama dengan beliau.
Jadi intinya ini sedang didalami, sedang diselidiki modus operandi dan motif yang sudah dilakukan oleh si tersangka.
ini.
Status tersangka adalah warga negara asing tetap akan diadili di Indonesia atau sudah ada permintaan khusus dari Kedutaan Besar Arab Saudi misalnya? Oh, belum ada.
Belum ada. Namun yang perlu kita tegaskan bahwa yang bersangkutan melakukan perbuatan melawan hukum itu di Indonesia.
Tentunya aturan hukum di Indonesia lah yang akan di apa namanya.
Yang akan dilakukan ya.
Oleh penyidik, khususnya dari
Polres Cianjur. Karena TKP-nya.
Juga di Cianjur, kemudian.
Korbannya juga di Cianjur.
Tentunya kita menggunakan.
Hukum Indonesia. Jadi tidak.
Tidak benar informasi yang beredar.
Bahwa tersangka bisa.
Dari jeratan hukum di Indonesia itu tidak benar ya, Pak?
Oh tidak, tidak, tidak, tidak demikian.
Dan ini juga dalam sedang.
Pernyataan seperti itu, Mbak. Baik, baik.
Apakah sudah ada
Perlindungan bantuan hukum dari
Pihak Kedutaan Arab Saudi?
Sejauh ini belum ada.
Namun kita sudah responsif.
Sangat berat ini.
Yang mempunyai ancaman hukuman.
Mati ini, kita sudah.
Ya, sudah menyiapkan kepada.
Sesuai dengan hak haknya dia.
Pak Erdi, terima kasih sudah.
Di CNN Indonesia Newsroom. Kami tunggu terus.
Pemeriksaan terhadap pelaku. Terima kasih.